Jadi, kamu dikutuk.
Setelah itu, setiap bulan purnama.
Aku merasakan haus darah yang sangat dahsyat, Ki.
Bahkan seluruh badanku terasa sakit.
Dan gigi taringku berubah menjadi lebih panjang.
Kutukan harus diruat.
Tapi tidak semua orang sakti bisa.
Murti ale manus dimakan harimau mati.
Iya, aneh banget ya, Bu.
Seumur umur baru kali ini ada harimau di kampung kita.
Jangan-jangan nanti ada korban selanjutnya, Bu.
Aduh, gimana ya?
Di mana rumah orang yang menjadi korban harimau itu?
Oh, itu di perempatan.
Jalan sana, Den.
Nanti tanya aja rumahnya Pak Sarpan ya.
Ya, sama-sama, Den.
Aduh, ngeri banget ya, Bu, ya.
Tamu saya itu namanya Raden Soma.
Sekarang dia di mana?
Saya juga tidak tahu, Nak.
Sejak kejadian itu.
Dia juga tidak kelihatan lagi.
Mungkin dia ketakutan waktu harimau itu datang.
Saya temannya Raden Soma.
Nama aslinya Mardia.
Saya sedang mencarinya.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Jangan bunuh aku.
Jangan bunuh aku.
Aku sama sekali tidak bersalah.
Siaplah untuk menjalani hukumanmu, kera kecil.
Jangan bunuh aku.
Aku mohon. Kliwat!
Hidup ini terus berputar.
Tapi apa sekarang?
Aku tidak punya apa-apa.
Dulu aku seorang yang kaya raya.
Apa pun aku mau, aku minta, aku bisa dapat segalanya.
Tapi sekarang aku hanya seorang gembel. Aku gak punya apa-apa.
Sampai kapan aku harus seperti ini?
Sampai kapan aku terperangkap dalam tubuh harimau ini?
Maaf Nyi. Maaf Nyi. Apa di sini ada orang sakti?
Maksud Kisanak orang yang bisa mengobati penyakit?
Kamu tahu di mana?
Ki Maruto, dia tuh sangat sakti, bisa menyembuhkan segala penyakit.
Dia tinggal di Kudus, jauh dari sini.
Oh ya, terima kasih.
Tapi di mana?
oh itu jalan pintu kalian
aku harus mencari orang sakti
Hah! Hah!
Nuwun sewu, Pak. Iya, Den.
Apa tadi Bapak melihat orang yang naik kuda di jalan ini?
Iya, tadi saya melihatnya menuju ke arah Kudus.
Dan. Terima kasih, Pak.
Kena kamu, Mardian.
Kamu pasti ke arah Kudus ingin bertemu dengan Ki Maruto.
Jadi, kamu dikutuk.
Setelah itu, setiap bulan purnama.
Aku merasakan haus darah yang sangat dahsyat, Ki.
Bahkan seluruh badanku terasa sakit.
Dan gigi taringku berubah menjadi lebih panjang.
Kutukan harus diruat.
Tapi tidak semua orang sakti.
Bisa meruat kutukan.
Hanya orang sakti yang ilmunya sudah paripurna.
Kamu harus mencari dia.
Karena hanya dialah yang bisa menolong kamu.
Terima kasih, Ki.
Sekarang serahkan kudamu.
karena aku akan menolongmu
Karena kamu sudah mau bayar dengan kuda.
Tapi setelah Ki Maruto bilang di mana Mak Lampir.
Kamu berjalan ke utara tanpa harus menengok ke kiri ataupun ke kanan.
Terima kasih, Ki.
Rakit ini. Mardian? Iya, namanya Mardian. Aku